Ini pelajaran besar buat kamu, Dewi.
Karena kamu berani ketemu sama suamiku diam-diam.
Sekali menepuk, dua lalat mati.
Saya diminta Bu Nisa untuk datang ke sini menemui Bapak.
Bu Dewi, apa Bu Dewi benar-benar yakin mau kerja di sini, Bu?
Apa pun yang dia lakukan, kamu laporin ke saya.
Rebes itu mah.
Serahin aja semuanya tuh sama nenek.
saya bilang jangan berisik
Gak akan pernah aku biarkan sampai kecolongan lagi.
Dewi bisa ketemu diam-diam sama Mas Bobi.
Aku baik-baik aja.
Dan maaf belum bisa ketemu dalam waktu dekat.
Aku pengen banget ketemu sama kamu.
Saya terima kasih sekali untuk kebaikan dokter ya.
Mungkin saya nggak bisa balas semuanya dengan sempurna.
Saya rasa dokter juga nggak perlu masuk terlalu jauh ke dalam kehidupan pribadi saya dan Abi.
Saya cuma nggak mau nanti dokter menyulitkan diri dokter sendiri.
Kenapa Dewi bisa bicara seperti itu?
Ya, mungkin Dewi sedang tertekan.
Ya, dia jadi sensitif.
Cobaan hidupnya terlalu bertubi-tubi.
Tapi aku salut dengan ketegarannya.
Dia tidak cengeng.
Dan mempertahankan harga diri sebagai seorang wanita.
Makan yang banyak ya.
Bahkan kamu sampai repot-repot cariin pengasuh buat Abi.
Kamu kan sudah mulai bekerja.
Nanti kalau kamu kerja,
Siapa yang asuh Abi, ya kan?
Kamu yakin kamu menawarkan aku pekerjaan di kantor?
Ya yakin dong, Dewi.
Pokoknya kamu langsung datang ke kantor.
Nanti kamu langsung kerja.
Untuk soal ini.
Mas Bobi jangan tahu dulu ya.
Biarlah ini jadi.
Nanti kalau misalnya mama tahu aku kerja di perusahaan keluarga.
Kalau tiba-tiba mama datang ke kantor.
Udahlah, Dewi.
Kamu gak usah mikirin sesuatu yang belum terjadi.
Lebih baik kamu fokus sama kesehatan Abi.
Kamu fokus sama pekerjaan kamu.
Karena pastikan kamu butuh kerjaan.
Untuk hidup kamu.
Kamu butuh uang.
Terima kasih, Nis.
Kamu udah sangat banyak sekali membantu kami.
Kamu seperti malaikat penolong aku.
Kamu istri Mas Bayu.
Jadi kamu juga punya hak.
Untuk kerja di perusahaan kami.
Ya sudah kalau begitu aku pamit dulu ya.
Dasar perempuan bodoh.
Tapi kalau Mbak Neneng lihat, Abi ini orang yang kuat.
Ini badannya cakep banget, perutnya aja berkotak-kotak.
Coba kasih lihat tangannya.
Elah, ini mah bener-bener kuat ini.
Kalau Abi itu orang yang kuat. Ya. Ya.
Nih, Abi orang yang kuat.
Ini mah kuat tuh terus.
Abi, Tante Dewi harus kerja.
Abi di rumah sama Mbak Neneng ya.
Enggak, nanti Abi kecapean, Abi istirahat.
Mbak Neneng, saya harus kerja. Saya titip Abi di rumah ya.
Oke, nanti selesai makan ya Abi langsung dikasih obat.
Ya, itu ada catatan-catatan obat-obat yang harus minum jam berapa dan yang mana.
Itu semua harus diikutin.
Baik, saya berangkat.
Jangan dikasih es atau yang dingin-dingin.
Abi baik-baik ya di rumah. Tante Dewi jalan dulu.
Waktunya laporan. Berita penting.
Bu Dewi udah berangkat.
namanya nama tante dewi
Ini pelajaran besar buat kamu, Dewi.
Karena kamu berani ketemu sama suamiku diam-diam.
Sekali menepuk, dua lalat mati.
Saya diminta Bu Nisa untuk datang ke sini menemui Bapak.
Apa Bu Dewi benar-benar yakin?
Mau kerja di sini, Bu.
Mengingat dulu kan.
Suami Ibu Pak Bayu pernah menjadi direktur di sini.
Ada apa memangnya?
Seragam Bu Dewi sudah disediakan.
Sejak kapan karyawan yang bekerja di kantor suami saya ini?
Ini seragam Bu Dewi.
Dan Bu Dewi sudah bisa mulai kerja sekarang.
Apa Bu Dewi sudah benar-benar yakin?
Dengan hal ini, Bu.
Mau dibicarakan lagi sama Bu Nisa.
Kalau saya sudah terlalu lancang sama Bu Dewi.
Saya hanya menjalankan.
Perintah dari Bu Nisa.
Aku diberikan posisi sebagai OB.
Di kantor suamiku sendiri.
Aku harus bersyukur.
Masih bisa dapat pekerjaan cepat.
Karena aku butuh uang.
aku harus bersyukur
Mantan istri direktur perusahaan, kok mau ya kerja jadi OB?
Oke, kalau begini harga jualnya kita turunin aja.
Karena kita masih ada aset dari kantor cabang.
Tapi Pak, itu sudah mulai defisit dari tahun kemarin.
Dan kantor cabang pun sekarang sedang kewalahan menghadapi kompetitor.